Nimas, apa yang terjadi padamu? Entahlah biasa. Tapi tiba-tiba.
Wajah Rai Kian Santang terlintas dalam bayanganku.
Apakah telah terjadi sesuatu yang buruk padanya? Rai Kian Santang, apa yang terjadi pada dirimu, Rai? Ya Allah, apa yang terjadi pada Rai?
Kau tidak perlu khawatir.
Jangan terlalu dipikirkan.
Mungkin kamu berhalusinasi.
Wajar saja kalau kau berhalusinasi.
Karena kita sudah terlalu
Kamu sudah lelah.
Mari kita cari tempat beristirahat.
Baiklah, biasa. Ayo, Mas.
Bawa dia ke tanah lapang.
Dan hukum pancung dia di sana.
Membuat satu ancaman hilang untuk kita.
Tinggal kita pikirkan lagi cara untuk menyingkirkan yang lainnya. Kamu mulai saya bayu. Au boleh.
Yunda Subanglarang harus melihat.
Akan membuat hiburan tersendiri.
Tentunya untuk kalian juga, bukan?
Yunda, hari ini adalah hari keberuntunganmu.
Karena suasana hatiku sedang dalam keadaan baik.
Aku akan mengizinkanmu.
Untuk menemui putramu Kian Santang.
Aku bisa menemui putraku Kian Santang.
Silahkan kau temui putramu Kian Santang sekarang.
Terima kasih, Rai.
Terima kasih banyak.
Hari ini adalah hari terakhirmu.
Untuk menemui putramu Kian.
Dengan berat hati.
Akan dihukum mati hari ini.
Atas kesalahan yang diperbuatnya.
Tidak, Rai, aku mohon.
Jangan hukum putraku Kian Santang.
Aku yang salah mendidiknya.
Hukumlah aku, hukumlah aku.
Aku mohon jangan dia.
Hukuman yang pantas bagi seorang yang ingin membunuh rajanya adalah hukuman mati.
Dan hukuman itu tidak bisa digantikan oleh siapa pun.
Cepatlah pergi, temui putramu untuk terakhir kalinya.
Putraku, putraku Kian Santang.
Berdoalah pada Tuhan.
Karena saat ini juga kau akan mati.
Lepasin.
Lepasin.
pak hasi kasih atas
pak hasi kasih atas
Sekarang.
Aku
pak hasi kasih atas
pak hasi kasih atas
Ih.
Dasar bocah gemblung.
Tidak mempunyai sopan santun kamu.
Kembalikan makanan itu kepadaku.
Ya Allah.
Ujang.
Prajurit, kejar.
Bocah gemblong.
Kejar!
tuh siar putraku
Kau akan menang.
Aku
Aku
tuh ini kepulauanku
Jangan! Jangan!
Aku
Kejar bocah gemblong itu.